Nah, jari-jarinya gitu dong. Aduh, aduh. Pokoknya nih, Mak, setiap emak punya niat baik, Joni pasti selalu ada.
Di depan yang ngedukung mak. Lu memang cucu mak yang paling top. Wah, bangga, bangga punya cucu lo.
Waalaikumsalam. Lagi ngobrol. Nah, jangan terlalu Mana sih? Pak Haji.
Apa nih? Mau memperpanjang masalah kemarin lagi?
Kagak, soal itu udah gua lupain. Justru gua mau minta maaf sama lu. Soalnya emang salah gua. Habis lu kagak ngomong.
Sih nggak boleh campur apa-apa. Gue dapat masukan dari teman gue. Kalau itu yang tokcer untuk gituan. Jadi.
Pak Haji mau ngambil jamunya lagi nih. Jamu kudaku lari, hei hei. Gua butuh tiga pak, tapi jangan.
Tapi jangan dicampur lagi, Pak Haji. Ntar aye lagi yang.
Kesalahan. Wah, serius amat Pak Haji. Kayak lagi bisnis narkoba. Beli obat harmoni rumah tangga, Pak Haji.
Kudaku lari. Hai hai. Eh, jangan banyak bacot loh. Kalau jadi gosip sekampung, gua akan bayar Badar.
Untuk membunuh lu. Kubur hidup-hidup, tau lo? Emang Badar mau dibayar sama Pak
Haji. Kagak mau si Badarnya, Pak Haji. Si Badar pan temennya Haji Sulam. Mana mau deh.
Lagian dia kagak doyan duitnya Pak Haji. Pak Haji, Pak Haji, orang kita cuma bercanda, serius amat sih.
Pak Haji serius banget tampangnya. Berarti serius juga dong beli obat kuda. Ah, datang gua kosong.
Nggak beli apa-apa. Lu lihat dong. Tuh, mana? Mana? Tuh, di sarung apaan tuh? Iya. Nah, yang diumpetin tuh, tuh digulungkan sarung. Tadi kita lihat nih, Pak Haji masukin sesuatu ke dalam sarungnya.
Apaan? Diam lah. Mau tuh urusan orang aja lo. Tahu dong, kan Pak Haji. Nih, bagi berdua, jangan berisik lo.
Tadi gue beli tiga, gue tinggal satu.
Wah, ini si Nelan udah mulai nih.
Waduh, Pajajaran dia mau nipu gua nih.
Cari apaan, Pak Haji?
Ada yang jatuh.
Ada yang ketinggalan, Pak Haji?
Lu jangan usil ya urusan orang.
Ntar gue minta lagi tuh duit.
Jangan dong, masa duit udah dikasih diminta lagi.
Gua harus nunggu si Nelan nih.
Kok mau dibantuin kabur?
Kalau Pak Ustadz ada keluhan-keluhan tentang kesehatan, bilang sama ayah.
Obat ini ada efek sampingnya enggak?
Kagak ada efek sampingnya.
Asal dipakainya menurut anjuran.
Dicampurnya pakai air putih hangat.
Jangan dicampur kelapa, ntar keremian.
Apalagi dicampur petasan, ntar meledak.
Kagak ada mengandung zat zat yang haram.
Sebagai pedagang muslim.
Masa ayah jual barang-barang haram?
Nanti ayo masuk neraka.
Disetrika di neraka.
Tapi kalau minumnya sambil ngeliatin bini orang sih.
Cing saya bisa aja nih.
Promosi obatnya di masjid.
Namanya sambil menyelam minum air.
Ibadah sambil bisnis.
Bukan begitu, Nel?
Seperti kata pepatah, ora et labora.
Ibadah jalan, bisnis lancar.
Ya jelas salah.
Itu artinya bekerja sambil berdoa.
Udah ganti ya? Kemarin.
Perasaan waktu ayah sekolah artinya belum begitu, Ustaz.
Maklum pisan, sekolahnya di bawah pohon bambu.
Ada perlu mas ini.
Iya.
Ada apa lagi nih, Pak Haji?
Nipu apaan sih? Masa ayah mau nipu Pak Haji dua kali?
Ntar aye ketula.
Gua beli tiga, lu kasih satu.
Pak Haji kan belum bayar.
Secara syariah belum sah, belum ada ijab kabul.
Kalau mau nipu juga Pak Haji tuh yang nipu.
Barang udah diambil, bayar juga belum, Pak Haji udah kabur.
Lu takut banget loh.
Besok gue bayar deh.
Lu kan tahu sendiri, rumah gua paling gede di sini.
Toko gue aja paling panjang, paling gede, paling lebar.
Ke mana gua kabur? Kampung gua di sini.
Ya bukan takut nggak dibayar, Pak Haji.
Tapi masalahnya itu obat emang tinggal satu.
Lu kasih satu, gua minum.
Tenang Pak Haji, stok masih banyak.
besok ayah antre
Besok ayo anterin deh ke rumah Pak Haji yang dua pak lagi.
Sekalian besok gua bayar.
Ternyata, eh ternyata.
Kudaku lari kencang masuk ke rumah Ujang.
Kadal buntung lu ya.
Pengen gue tabokin lu?
Gak boleh lihat orang sendang lo.
Nah, jari-jarinya gitu dong.
Setiap emak punya niat baik.
Joni pasti selalu ada di depan yang ngedukung mak.
Lu memang cucu emak yang paling top.
Jangan terlalu berharap yang berlebihan.
Loh, emangnya nggak boleh orang mengharapkan harapan baik?
Ya siapa yang larang, boleh-boleh aja.
Cuman berharapnya jangan terlalu tinggi.
Ntar kalau kagak kesampean jatuh di blok gue ya.
Nah, kecewa dah.
Jatuh sakit, stres.
Gue tuh kalau lihat si Rumana itu, aduh.
Hati gue rasanya adem.
Maksud gue gini ya.
Kalau lihat muka dia itu rasanya adem, tentrem, tenang gitu.
Soalnya dia tuh bukan cuma cantiknya aja.
Bukan nih, budi pekertinya juga cantik.
Mulai dah.
Itu namanya gosip tuh.
Gimana sih lu? Emang begitu.
Rasanya gue pengen ngerewek aja tuh mulutnya tuh kalau dia lagi ngomong.
Itu nafsu tuh.
Tuh, nafsu tuh karena begitu tuh.
Jangan kebawa nafsu.
Ntar kalau bawa nafsu, bawanya ke neraka.
Astagfirullahaladzim.
Kalau soal si Robi ya, lu kudu dukung gue. Pasti dia akan dapat bibit unggul.
Kenapa nggak dicangkok?
Ini bego apa pura-pura nggak tahu?
Apa bagaimana sih?
Mak.
tadi aku lihat
Itu bakal cucu gue yang jadi bibit unggul enu.
Besok jadi nggak?
Asuhan. Ya Allah, jadi dong. Kan kita mau minta doa dari anak-anak yatim tuh.
Buat keselamatan si Robi bakal jadi bisa jadi balik lagi sama si Romana.
Yaudah kalau gitu ntar Sulam siapin dah.
Tapi jangan bubur terus ya, ganti yang lain dah. Apa.
Tapi buburnya juga mesti ada.
Insya Allah, insya Allah.
Duit lecek juga kagak apa-apa.
Yang penting judulnya nyumbang buat anak yatim.
Begini juga dia udah seneng.
Untung gue masih mau nyumbang.
Ya Allah, Bah. Lu masuk ketok pintu, kek. Gua kirain.